Dari arena futsal Pro Liga, tim Black Steel Manokwari terus mendominasi klasmen Grup B.
Futsal Pro Liga Indonesia 2018.
Pada laga keempat Minggu malam, anak asuh pelatih Yori van der Toren itu melibas FKB 25 Banyumas dengan skor 5-1.
Laga keempat Futsal Pro Liga Indonesia 2018 seri kedua digelar di Gor Sudiang, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Minggu malam.
Pertandingan ini mempertemukan pemuncak klasemen Grup B Black Steel Manokwari.
Melawan tim papan bawah FKB 25 Banyumas FC.
Di pertandingan ini anak asuh Yori van der Toren langsung mengontrol permainan sejak menit-menit awal.
Hingga turun minum mereka unggul 2-0 melalui gol Guntur Sulistyo di menit 1 dan M. Subhan Faidasa di menit 16.
FKB yang selaku kalah dalam 3 pertandingan sebelumnya mencoba bermain terbuka.
Namun hal tersebut justru menjadi bumerang.
Ardiansyah Runtuboy dan kawan-kawan justru menambah 3 gol lagi.
Anak-anak Banyumas hanya bisa melesakkan satu gol sehingga skor akhir menjadi
5-1. Ya, di Surabaya kita ketemu BTS ya, BTS tuan rumah.
Kemarin kepada tuan rumah.
Itu nggak jadi gampang.
Jadi ya kita enjoy dulu.
Kerja keras, dapat 12 points.
Apa yang bisa lebih bagus.
Ya, tapi secara umum, apalagi performance kemarin dan hari ini juga kita puas.
Putaran futsal Proliga Indonesia 2018 berikutnya akan digelar di Gor Unesa Surabaya pada 24 dan 25 Februari mendatang.